Saudara sebagai legal Excel.
Apakah di Excel?
Diperkenankan untuk memakai anting?
Saudara penasihat hukum.
Hal yang tidak penting tidak perlu ditanyakan.
Maaf yang mulia, saya hanya meragukan kapabilitasnya aja.
Ya, artinya dia sudah.
Mengenalkan dan dia sudah periksa.
BAP, silahkan tanyakan apa yang ada.
Di keterangannya, tidak penting itu.
Silakan. Hanya itu saja yang mau saya tanyakan.
Yang mulia. Saya meragukan.
Baik, terima kasih.
Saya S1 Fakultas Hukum Universitas Indonesia.
S2 Magister Hukum Universitas Indonesia.
Ya, sudah, sudah.